Menurut data Badan Nasional Penanggulangan Bencana mencatat hingga Senin sore pukul 17 waktu Indonesia Barat,
4 Desember 2018, korban meninggal dunia akibat bencana tsunami di Selat Sunda telah mencapai 373 orang.
BNPB mencatat korban luka-luka sebanyak 1.459 orang.
Korban hilang sebanyak 128 orang dan 5.665 orang mengungsi.
Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB Sutopo Purwo Nugroho menyatakan jumlah ini diperkirakan masih akan terus bertambah karena belum semua korban berhasil dievakuasi.

Beliau terkait dengan update terbaru dari tsunami Banten ini. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi, Pak, boleh cerita, Pak, ini update terbaru untuk gempa mohon maaf, tsunami Banten ini sudah sejauh mana sih, Pak, korban-korbannya? Jadi untuk update sampai pagi hari ini ya, jumlah data meninggal dari wilayah Banten ya, secara keseluruhan adalah 224 orang. Ya.
Identifikasi oleh Kemudian sudah dibawa ke rumah sakit mana saja Pak untuk evakuasi para korban?